Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jenazah pertama Mujahid atas nama Andi Oktavian alias Ambon.
Mobil ambulans yang membawa jenazah salah seorang anggota FPI.
Tiba di Petamburan, Jakarta Pusat.
Selasa malam 8 Desember 2020.
Andi merupakan salah seorang laskar pengawal Rizik.
Yang tewas dalam bentrokan dengan polisi.
Dalam satu ambulans, hanya dua penumpang yang diizinkan.
Yaitu perwakilan keluarga dan supir ambulans.
Tak lama berselang, mobil jenazah yang membawa lima anggota pengawal Rizik Syihab lainnya.
Menyusul tiba di Petamburan.
Mobil ambulan yang membawa jenazah tiba diiringi teriakan takbir.
Keenam jenazah tersebut adalah Andi Oktiawan,
Tugas gabungan dari TNI dan Polri bersiaga di sepanjang jalan KS Tubun.
Sekitar pukul 1 Rabu dini hari, ratusan anggota dan simpatisan FPI.
Turut mengantar 5 jenazah Laskar FPI menuju kawasan Megamendung Bogor.
Tempat mereka rencananya dikebumikan.
Sedangkan satu jenazah lain atas nama Lutfi Hakim dibawa ke kawasan Kosambi.
Suasana di Jalan Petamburan 3, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dijaga ketat laskar dan jawara berpakaian pangsi.
Sejumlah orang yang diduga akan melayat berdatangan sejak Selasa siang.
Sejumlah awak media tidak diberikan izin.
Untuk melakukan peliputan.
Saat ini polisi masih memburu 4 orang pengawal Rizik Syihab.
Yang berstatus sebagai DPO karena terlibat dalam kasus bentrok tersebut.
Polda Metro Jaya juga merespon klaim FPI yang menyebut bahwa
Laskar khusus FPI tidak dibekali senjata api.
Polisi memastikan dua senjata api yang diamankan polisi.
Merupakan milik pengawal Rizik Syihab.
Polisi dengan tegas menyebut pernyataan FPI adalah berita bohong.
Dan dapat dipidanakan.

Memang bukti, sudah merupakan bukti yang ada bahwa senjata api itu adalah pemilik.
Pemilikannya adalah pelaku yang melakukan penyerangan. Ya.
Nanti akan kita jelaskan lagi, ini sedang dikumpulkan investigasi.
Nanti akan kita sampaikan kalau memang sudah lengkap semuanya.
Kepada seluruh teman-teman media yang ada. Ya.
Kalau memang ada pernyataan seperti itu, jangan kemudian.
Berita-berita bohong.
itu bisa dikata
Bisa.
Polda Metro Jaya terus menyelidiki peristiwa bentrok.
Yang menewaskan enam orang pengawal Rizik Syihab.
Polisi terus mengumpulkan alat bukti dan keterangan para saksi.
Salah satu bukti yang dikumpulkan berupa rekaman CCTV.
Di Tol Cikampek kilometer 50, tempat bentrok terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.